Hasil pengecekan sementara kepada CCTV.
Betul bahwa ternyata 4 orang yang ditemukan tewas tergeletak.
Hasil pengecekan sementara.
Betul bahwa ternyata 4 orang yang ditemukan tewas tergeletak.
Dengan melihat postmortemnya.
Berupa pakaian-pakaian yang digunakan.
Persesuaian dari wajah dan lain-lain.
Para korban ini mendatangi lokasi apartemen.
Para korban ini masuk di dalam lift.
Di dalam lift ini sudah terekam.
Ini mencium-cium kening dari.
Setelah dicium-cium keningnya.
Termonitor mengumpulkan HP-HP milik para korban di tasnya.
Untuk naik ke rooftop apartemen.
Para korban jatuh bersamaan.
Di depan lobi apartemen.